Komunisme belakangan menjadi perbincangan hangat di Indonesia.
Pasca rencana penayangan ulang film G30 SPKI.
Pro kontra mencuat antara menguak luka lama.
Hingga propaganda rezim Orde Baru.
Tak sedikit yang ekstra resah.
Komunis akan bangkit, merangsek masuk ke ideologi tanah air.
Lantas, cukup beralasankah keresahan tersebut?
Kami mencoba membawa Anda melihat potret perekonomian negara.
Yang pernah menjadi kiblat paham komunis di dunia.
Benarkah ekonomi negara bekas komunis
Kini justru menjadi sangat kapitalis.
Ekonomi ex negara komunis, saya ulas lebih lengkap untuk Anda pada pagi hari ini.
Kita lihat bersama, ini adalah tren perdagangan terhadap
Pertumbuhan ekonomi negara-negara yang pernah menjadi kiblat komunis.
Perang Dunia Kedua mencatatkan sebuah sejarah.
Kubu yang paling besar, komunis.
Kemudian kita lihat juga ada kapitalis.
Di sana ada Amerika Serikat dan lain sebagainya.
Dan kita lihat ini adalah negara-negara.
Yang pernah menjadi negara paling komunis di dunia.
Kita lihat ya trennya, ini data dari World Bank.
Kita lihat tren perdagangan terhadap PDB.
Persentase perdagangan terhadap PDB.
Ini menjadi supremasi.
Bagaimana negara-negara tersebut ternyata sudah bergeser.
Tren kenaikan ini menunjukkan dari tahun
Menunjukkan bahwa perdagangan yang mereka lakukan sudah masif.
Mereka tidak lagi begitu komunal.
Total ekonomi, sumber daya ekonomi yang ada di negara tersebut.
Tapi mereka sudah memberikan ruang kepada privat.
Kepada perusahaan-perusahaan, individu.
Untuk melaksanakan bisnis mereka sendiri.
Dan berkontribusi sangat signifikan terhadap pertumbuhan ekonomi.
Tren ini menunjukkan sudah semakin terbukanya negara-negara tersebut.
Negara mana saja?
Tiongkok, Rusia, pecahan Soviet, Korea Utara.
Kemudian kita lihat bagaimana juga dengan Vietnam.
Kita tahu bagaimana Korea Utara merupakan salah satu juga produsen dari coal ataupun batu bara.
Juga melakukan ekspor ke negara-negara termasuk misalnya salah satu rekan yang paling dekat adalah Tiongkok.
Tapi paling tidak mereka sudah membuka celah tersebut.
Meskipun Korea Utara yang saat ini masih tampaknya kontrol negara masih sangat kental terasa.
Dibandingkan negara-negara yang saya tunjukkan seperti Tiongkok kemudian juga Vietnam ya.
Rusia juga hampir-hampir mirip ya.
Tapi kemudian bagaimana dengan Vietnam?

vietnam sendiri anda tahu bahwa salah satu negara yang saya tunjukkan adalah vietnam
Asia Tenggara yang masuk menjadi anggota Trans-Pacific Partnership.
Meskipun saat ini belum terrealisasi, ataupun TPP Made in America tersebut ternyata gabung di situ.
Ini adalah Vietnam dan kita lihat bagaimana trennya juga cukup meningkat terhadap PDB.
Begitu juga dengan Tiongkok.
Jadi artinya bos negara-negara ini sudah sangat membuka diri untuk berdagang.
Memberi ruang yang sangat lebar bagi siapa pun yang ingin berusaha.

Beberapa memang masih terafiliasi oleh BUMN milik negara.
Tapi paling tidak mereka membuka celah kompetisi.
Di mana komunisme sendiri kita tahu bahwa paham tersebut mengecilkan potensi privat untuk berkontribusi.
Tapi memberikan ruang sangat besar dominasi negara untuk mengolah sumber daya ekonomi apa pun yang ada.
Lalu kita bergeser lagi, bagaimana dengan negara pecahan Uni Soviet dan juga Eropa Timur yang terafiliasi dengan komunis?
Ini dia data dari World Economic of Freedom atau.
lalu kita bergeser lagi bagaimana negara pecahan uni soviet dan juga eropa timur yang terafiliasi dengan komunis
Menunjukkan bagaimana peringkat mereka berbanding lurus, linear dengan
lalu kita bergeser lagi bagaimana negara pecahan uni soviet dan juga eropa timur yang terafiliasi dengan komunis

110 sebagai negara yang agak tertutup, kemudian dia melesat hanya.

Dia mencatatkan kenaikan ke posisi 22. Naik 88 peringkat. Bagaimana dengan pertumbuhan ekonominya?
Naik luar biasa, 501% pertumbuhan ekonominya.
Lalu kita lihat bagaimana dengan Bulgaria. Bulgaria juga tidak jauh berbeda.
Puluhan peringkat dia naik dari 108 naik menjadi 45, menjadi negara dengan indeks.
Ataupun juga keterbukaan ekonomi sehingga memberikan pengaruh kenaikan ekonomi mereka.
Pertumbuhan ekonomi mereka 388%.
Bulgaria melepas beberapa BUMN milik negara, dilepas kepada publik.
Kemudian membiarkan publik ataupun swasta membeli aset-aset BUMN tersebut.
Kemudian berkompetisi di pasar, di market. Artinya mereka sudah sangat berorientasi market.
Dan ini ternyata helpful, menolong pertumbuhan ekonomi mereka 388%.
Lalu bagaimana dengan Lithuania juga sama, naik 400-an persen lebih dari peringkat 60.
Naik menjadi 15, kemudian Slovakia dari naik 244% pertumbuhan ekonominya.
Dari 78 naik menjadi 39, Republik Ceko juga sama 229 naik menjadi 31 peringkat keterbukaannya.
Artinya apa? Saya tidak dalam perdebatan untuk menyatakan pro dan anti komunis.
Tapi saya memberikan gambaran bagaimana negara-negara tersebut beraktivitas.
Atau perilaku ekonomi negara-negara tersebut.
Ternyata mereka tidak setertutup.
Tutup dulu. Saya fokus pada Tiongkok. Kita lihat apa yang menjadi kekuatan utama dagang Tiongkok adalah ekspor.
Ekspornya di mana? Di manufaktur.
Tiongkok memfokuskan ekonominya untuk ekspor produk manufaktur yang kita beli ya.
Kita suka lihat label kalau kita beli made in China dari mulai baju, mainan anak-anak dan lain sebagainya.
Sampai buah aja ya kita impor dari Tiongkok.
Dan tidak hanya itu, manufaktur ini mungkin akan terjadi shifting ya karena.
Tiongkok akan bergeser ke jasa dan kemudian juga konsumsi.
Tapi jangan lupa mereka tidak hanya perdagangan ataupun ekspor manufaktur, tapi jasa.
Ini ya, Global Service Network menjadi salah satu juga kekuatan Tiongkok.
Kita tahu bahwa saat ini kita tidak bisa lagi menjadi negara tertutup.
Borderless ada sebuah keniscayaan. Kita lihat bagaimana pelabuhan.
Jadi pelabuhannya ada di Shenzhen, kemudian pabriknya juga ada di Shenzhen.
Tapi dia beli produknya dari Tiongkok.
tapi jangan lupa transportasi
Jangan lupa transportasi lintas batas nanti gudangnya bisa di Hongkong gitu loh.
Jadi begitu begitu sangat menguntungkan sesungguhnya ya kalau kita bisa mengambil celah.
Kita punya gudang di Hong Kong, produksi di pabrik Shenzhen.
Kemudian nanti diimpor bahan baku dari Korea Selatan, Taiwan, dan Australia.
Jadi beginilah Global Service Network.
Jadi juga masuk ke sektor service ataupun jasa.
Tiongkok sudah di sana, bos.
Tiongkok sudah menjadi negara dengan ekonomi terbesar kedua di dunia setelah Amerika Serikat.
Lalu tidak hanya itu, made in China mendunia.
Saya sebutkan brand-brand ini sudah masuk begitu masif.
Tidak hanya di Tiongkok tapi juga ke negara-negara Indonesia salah satunya.
Saya sebutkan beberapa ya, ini merupakan data dari Business Insider yang diperoleh dari Google Survey.
Menunjukkan bahwa lima yang paling mendominasi kita lihat adalah Xiaomi.
Xiaomi juga membesarkan TV berasal dari sebuah perusahaan startup.
Tapi kemudian begitu getol masuk dan saat ini di Indonesia salah satu juga yang favorit kan Android Xiaomi.
Karena Xiaomi juga menjadi salah satu perakit dari produk iPhone misalnya.
Tapi mereka juga memproduksi produk-produk mereka sendiri.
Dan kemudian bila kita lihat bagaimana lagi dengan pada posisi keempat adalah Alex.
Mungkin Anda tidak terlalu familiar, tapi Anda mungkin tahu produknya, Clash of Kings.
Para gamers pasti tahu ini ya, ini juga merupakan salah satu brand yang cukup terkenal.
Dan Clash of Kings ini sendiri sudah memiliki 50 juta pengguna di 40 negara. Sudah begitu luas.
Lalu bagaimana dengan, oke, saya ke sini dulu, Alibaba.
Perusahaan yang besutan dari Jack Ma ini sudah begitu besar menjadi sebuah perusahaan e-commerce.
Sudah melantai di Amerika Serikat dan terakhir juga bertemu dengan Presiden Trump.
Dan mereka sedang mendiskusikan sebuah program agar membuka pekerjaan.
Lapangan pekerjaan bagi Amerika Serikat.
Jadi Trump malah menggandeng Jack Ma untuk gabung dan membuka lapangan pekerjaannya.
Jadi Amerika Serikat kapitalis, kalau kita bergeser pada dulu itu Tiongkok itu komunis.
Tapi sekarang mereka sudah bekerja sama.
Baik, kemudian bagaimana dengan Huawei? Huawei juga sama.
Revenue-nya justru didapatkan di luar Tiongkok.
Lalu pada posisi pertama adalah Lenovo. Lenovo mengakuisisi salah satu supremasi kapitalis.
Perusahaan kapitalis yaitu IBM, Anda ingat.
Dan Lenovo saat ini menjadi salah satu brand ekspor paling powerful, paling kuat di dunia.
Artinya dari paparan data-data ini muncul sebuah pertanyaan ya.
Tampaknya yang menarik untuk kita saksikan.
Apakah negara ex-komunis telah bertransformasi secara
Bahkan mengikuti jejak dan menjadi pesaing utama negara kapitalis nomor wahid.
Bila negara semacam Tiongkok hingga pecahan Soviet.
Negara ex-komunis, sekomunis-komunisnya negara di atas bumi ini saja sudah move on.